Abi! Pak Yadi, tolong siapkan semua perlengkapan saya, Pak Yadi. Rencananya
Besok saya mau ke Amerika aja, Pak Yadi. Saya mau pergi dari sini. Saya mau lupain Cleo. Saya nggak mau lihat Cleo lagi. Saya rasa.
Itu merupakan suatu keputusan yang sangat bijaksana sekali, Mas.
Memang sih sebaiknya Mas Berry total melupakan tentang Non Cleo ini, Mas.
Ya, selama ini Mas menjadi suami istri bersama Non Cleo.
Saya bisa melihat kok, Mas Berry itu sangat berusaha sekali untuk setia sama Non Cleo.
Pastinya melihat Non Cleo hidup bersama laki-laki lain.
Itu menghancurkan perasaan Mas Berry.
Saya bisa mengerti, Mas.
Perasaan Mas pasti sangat marah kan, Mas?
Ya kan, Mas? Pasti marah kan?
Kata siapa saya marah?
Malah kalau bisa, saya kasih duit tuh cowok.
Saya kasih uang ke dia sebagai tanda terima kasih.
Pada awalnya mungkin dia belum merasa tersiksa.
Soalnya mungkin masih terkesima sama penampilan Cleo.
Dia udah tahu Cleo itu siapa sebenarnya.
Bakalan kaing-kaing.
Tersiksa, langsung nyesel.
Ini namanya kompres air anget.
Ini mancur buat tangan yang terkilir.
Ini tangannya bengkak.
Besok kalau masih bengkak, kita bawa ke rumah sakit ya.
Udah nggak panas.
Kamu itu keterlaluan ya.
Aku udah baik sama kamu, kamu malah seenaknya sama aku.
Kamu malah sok perintah aku.
Pantesan gak ada orang yang deket sama kamu.
Sebenarnya masih hangat kok.
Sakitnya juga udah berkurang.
jangan vissi aku
30.
Kok mahal banget sih?
Tangannya dia kan cuma terkilir, bukan patah.
Ya memang seperti itu, Pak.
Kamu minta makan.
Kamu baru habisin duit aku untuk berobat.
Dan sekarang lagi kamu minta makan sama aku.
Kamu kan tadi baru makan.
Nanti perutnya gendut aja loh.
Ya udah kalau nggak mau beliin.
Aku juga gak jadi lapornya.
Mau ke mana?
Kata kamu aku gendut.
Sekarang aku mau ke toilet.
Itu orang sinting banget sih.
Udah hilang ingatan masih aja kayak begitu.
Kenapa gue waktu itu minta balas dendam sama dia?
Kenapa gue gak suruh pulang aja waktu itu?
Sekarang gue gak susah.
Apa gue tinggalin aja ya sekarang?
Udah selesai.
Cowok yang tadi di mana ya?
Sudah pergi, Pak.
Aduh, kamu ngapain sih?
Kamu bisa di mana?
Ya kalau kamu takut ngapain ikutin aku?
Aku pikir kamu mau tinggalin aku.
Waktu di rumah sakit aku.
Ya, yang penting kan sekarang aku di sini.
Aku gak ke mana-mana.
Kamu adalah satu-satunya orang yang aku ingat.
Kamu adalah satu-satunya orang yang aku percaya.
Jadi selama aku.
Belum ingat siapa aku.
Kamu jangan tinggalin aku ya.
Yang.
Aku pergi sebentar ya.
Kamu tunggu sini.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Bentar lagi selesai.
nanti lagi selesai
Pelan-pelan aja makannya.
saya pergi dulu pak yadi
Sana ya, Mas.
Semua, saya pergi dulu ya.
5.000 lah, korting dikit kenapa sih?
Cuman ginian doang masih 10.000.
Nanti kalau ada yang rusak gue benerin deh.
Ada duit.
Buat apaan sih?
Beli baju baru.
Ciputat.
Kita nggak punya apa-apa.
Untuk makan aja susah.
Apalagi untuk beli baju.
Dan uang aku udah habis buat bayar rumah sakit.
Udah sekarang kita pulang aja, ayo.
Blok ah.
aku pengen beli baju baru
Gak ada duitnya, Ciplo.
Nggak mau pakai baju gembel kayak gini.
Ya pelukan jangan kayak gini ah, malu-malu.
Pak, rumah gimana?
Rumah pada bocor, Bi.
Bisa nggak kamu betulin sekarang?
Kamu tunggu sini ya.
Kamu tunggu sini.
Eh, aku ada kerjaan.
terima kasih ragu ragu versa love and yuri